Panca Mahabuta membangun alam semesta.
Daging adalah tanah.
Darah adalah air.
Nafas adalah udara.
Raga boleh saja mati, hidup kembali. Ubud, sebuah
Pemandangan alam nan indah, Ubud kian menjelma menjadi pusat seniman berkarya.
Pekerja seni tersebar hampir di seluruh pelosok Ubud.
Bahkan setiap daerah memiliki seniman dengan keahlian masing-masing.
Pasar Seni Ubud tak pernah sepi dari kunjungan wisatawan.
Pasar ini seakan menjadi pemuas hasrat turis domestik dan mancanegara menikmati karya seni.
Lukisan, ukiran, dan berbagai kerajinan menjadi daya tarik pasar ini.
Kesenian di Ubud berkembang pesat karena didukung para raja sejak dulu.
Selain Cokorda Gede Raka Sukawati, Cokorda Gede Agung Sukawati adalah Raja Ubud yang berjasa membangun peradaban baru di Bali.
Pada masa kepemimpinannya, Ubud berada di tengah arus peralihan menuju masa kemerdekaan Indonesia.
Pemikirannya mengukir sejarah bagaimana Ubud kini dikenal sebagai pusat seni dan budaya masyarakat Bali.
Cokorda Gede Agung Sukawati bahkan memberikan tempat bagi pelukis-pelukis besar seperti Walter Spies, Rudolf Bonnet, dan Ari Smith di Bali.
Ia pun melahirkan seniman-seniman besar yang mendunia berkat perkumpulan Pitamaha yang didirikannya.
Perkumpulan tersebut mengasah keterampilan para seniman berbakat dan membuat Ubud berhasil.
Menjelma menjadi desa seni.
Berbagai faktor, ada semacam kecocokan antara seniman asing tertentu dan masyarakat lokal ya. Dan untuk itu ada beberapa hal ya. Walter Spies dan juga Bonnet, mereka juga memberikan kertas kepada seniman-seniman lokal ya. Dengan ada kertas yang berkualitas, itu seniman bisa lebih kreatif ya, secara teknis ya.
Cokorda Gede Agung Sukawati adalah Raja Ubud yang membuka pintu puri yang sakral dan agung bagi para seniman dunia.
Di sinilah dulu ia memimpin Puri Agung Ubud.
Puri Agung Ubud menjadi pusat pemerintahan masa lampau.
Keberadaannya masih sangat terjaga seperti bentuk aslinya.
Dari masa ke masa.
Kebetulan waktu itu mungkin keadaan yang membuat tahun 30-an.
Di mana papa tidak melanjutkan sekolah, berkeinginan sekali belajar bahasa.
Karena beliau ditinggal oleh orang tua, yaitu Raja Ubud Cokorda Gede Sukawati, kakek saya sendiri.
Sehingga beliau itu senang bergaul.
Yaitu mengajak orang-orang barat khususnya yang pedagang atau lain sebagainya ke Bali.
Diajak di Ubud, di entertain.
Nah, menjadilah Ubud ini sebagai destinasi pleasure tourism yang berbasis budaya gitu ya.
Budaya diangkat, dipresentasikan atau diangkat di dalam artian how to dalam artian dipresentasikan, di perform, ditampilkan.
Tanpa menghilangkan jati diri.
Jadinya merupakan daya tarik itu sendiri, yaitu budaya, seni budaya itu sendiri.
Ukiran dan relief menjadi ornamen yang menghiasi hampir seluruh dinding puri.
Demikian pula patung-patung yang berdiri kokoh mengapit pintu masuknya.
Puri Agung Ubud dibangun oleh Cokorda Ida Putu Kandel.
Yang memerintah pada tahun 1800 hingga 1823 Masehi. Selain memiliki bangunan berdesain tradisional.
Puri ini juga menyimpan koleksi benda-benda bernilai seni tinggi.
Bahkan sejumlah perabotan di dalamnya merupakan peninggalan kerajaan Ubud masa lampau.
Ini dari sejak 15 tahun yang lalu aja.
Dulu kita buka semuanya bisa masuk.
Ya tentu ada batas-batas privacy juga, sampai berapa courtyard bisa dilihat.
Sekarang kita buka cuma dua.

Hampir 2.000 3.000 tiap hari dan tentu akan mengganggu.
Tanpa mengurangi masih tetap juga mereka hadir.
Dan itu pun memberi Ubud sebagai ikon destinasi Ubud adalah salah satunya Puri.
Puri Agung Ubud itu destinasi yang sebagai ikon Ubud sudah itu.
Kedua Pasar Ubud, Monkey Forest.
Daya dukung seperti museum-museum.
Pada 1910, sejumlah kerajaan berdiri di Pulau Bali.
Salah satunya adalah Kerajaan Gianyar.
Konon, terjadi peperangan antar kerajaan yang memperebutkan wilayah kekuasaan.
Inilah yang membuat sejumlah wilayah di Gianyar menjadi pusat seni dan budaya.
Pasar Seni Sukawati misalnya.
Pasar ini menjadi pusat penjualan karya para seniman yang datang dari berbagai daerah di Bali.
Sejarah mencatat, seorang pangeran dari kerajaan Gel-Gel Klungkung dikirim ke desa Sukawati.
Untuk membangun istana kerajaan.
Usai dibangun, para seniman yang terlibat membangun istana memilih untuk tinggal di Sukawati.
Pada abad ke-20,
Ubud menjadi wilayah cabang dari Sukawati.
Setelah Puri Agung Peliatan berdiri,
Ubud mulai membuka akses pariwisata di Kabupaten Gianyar.
Dan berkembang menjadi pusat seni dan budaya.
islam semalaman tak tahu traveled
menjanjikan cukup dari abosiditas
Keluarga besar Puri Agung Ubud memegang teguh tradisi leluhur.
Termasuk menggelar ritual kematian.
Sebagai keturunan Raja Ubud, Cokorda Gede Raka Sukawati wajib menjaga tradisi Puri.
Ibunya, Anak Agung Niang Agung, meninggal pada 14 Januari 2018 di usia 96 tahun.
Di Balai Puri inilah raganya bersemayam sebelum dikremasi.
Almarhum adalah istri Cokorda Gede Agung Sukawati.
Raja yang berjasa membangun kepariwisataan di Bali.
Sudah menjadi tradisi, masyarakat di wilayah Ubud ikut andil.
Terlibat dalam rangkaian upacara ngaben keluarga Puri Agung Ubud.
Mereka menyebutnya dengan pelebon.
Salah satu sarana upacara yang wajib ada dalam pelebon adalah menara pengusung jenazah atau bade.
Butuh waktu sekitar 14 hari untuk membuatnya.
Semakin tinggi bade, maka semakin tinggi pula tingkat sosialnya.
Khusus yang saya kerjakan untuk ibu, itu tingginya kira-kira 27-28 meter lah dari tanah.
Dengan berat lebih kurang 10 ton nanti yang akan diangkat oleh 200 sampai 250 orang dengan estafet.
Jadi dari 800 meter tempat kuburan dari tempat kami, jadi dibagi menjadi 8 estafet, kira-kira 75 meter satu etape.
Pemasangan tumpang bagian atas bade adalah proses tersulit.
pembangunan tersebut agak tersulit
Tumpang dengan jumlah 9 tingkat berwarna putih ini dinaikkan ke atas bade oleh puluhan orang.
Jadi kalau bade adalah secara filosofi adalah alat untuk menghantar jenazah dari tempat rumah ataupun kediaman daripada almarhum ke kuburan.
Simbol daripada badai itu ada petrun-petrun, ada dedaunan, ada bunga, dan lain sebagainya.
Ada binatang dan lain sebagainya, yang pada hakikatnya adalah perwujudan simbol-simbol yang ada di Badai itu adalah simbol alam semesta.
Selain bade, sarana upacara pelebon lainnya adalah lembu, replika kerbau berukuran besar.
Sarana ini akan dibakar bersama dengan jenazah pada puncak upacara.
Ya, ini ada ketentuan-ketentuan, boleh pakai lembu, bahkan lembu pun ada yang putih, ada yang hitam.
Kalau yang putih ini biasanya digunakan oleh pendeta, oleh para pemangku, pemangku-pemangku upacara, ini pakai yang putih.
Tapi kami di Puri pakai yang lembu hitam. Gitu.
Dulu konon, dulu pernah dulu dipakai juga singa, tapi dalam wujud singa yang megang globe, megang dunia.
Nah, itu juga dipakai oleh raja-raja dulu gitu, sebagai simbol penguasa pada waktu itu.
Kami memakai juga naga apabila itu kebetulan kalau yang kami upacara adalah laki dan punya posisi dalam keluarga itu tinggi.
Artinya ini terkait dengan masalah kebijakan-kebijakan yang dibuat selama beliau hidup.
Contohnya adalah raja. Kalaupun raja tidak ada sekarang penggantinya sebagai penglingsir misalnya, tetua puri.
Nah, ini yang kami lengkapi upacaranya nanti dengan upacara Nagabana.
itu artinya adalah kebijakan
Artinya adalah pelepasan dari segala kemungkinan-kemungkinan dosa yang pernah dibuat sebelumnya.
Seorang pemimpin pasti pernah membuat kebijakan-kebijakan yang mungkin menyakiti hati orang lain, menyakiti alam, dan lain sebagainya.
Menjelang puncak pelebon, jenazah disiapkan dengan mengganti kain putih yang membalutnya.
Ritual ini disebut dengan mesalin atau mengganti pakaian.
Sebelum berpulangnya di hari kebesaran daripada ibu saya.
Jadi ketemu dengan saudara-saudara, kalau kita bisa apresiasi lah ketemu saudara-saudara, ketemu utamanya kepada Sang Pencipta.
Jadi beliau harus didandani lagi secara fisik yang bisa kita lihat, didandani, pakaiannya diganti, kemudian petinya.
Semua elemen-elemen pakaian-pakaian daripada ibu saya diganti.
Dalam prosesi mesalin, sarana mengembalikan lima unsur kehidupan atau dalam ajaran Hindu disebut Panca Mahabute disiapkan.
Di antaranya sekar tiga yang terdiri dari rangkaian bunga putih, hitam, dan merah.
Ketiganya melambangkan energi setiap organ tubuh.
Selain Sekar Tiga, ada pula angenan yang dilengkapi damar minyak dari kulit.
Telur yang dimaknai sebagai simbol ulu ati dan menjadi tempat roh hidup kembali.
Mesalin ditutup dengan menaruh sekar tiga dan angenan di atas peti.
Penempatannya disesuaikan dengan representasi masing-masing organ tubuh.
Sehari sebelum pembakaran jenazah, ada ritual yang wajib dilakukan oleh keluarga.
Mereka menggelar upadesa, ritual upacara mengembalikan roh menuju alam semesta.
Mereka memulainya dengan melakukan ngening ring beji, mengambil tirta atau air suci di campuhan Ubud.
Dalam ritual ini, ada dua anak yang ditandu sambil membawa sarana sesaji, simbol pembekalan jiwa yang akan dikembalikan ke alam semesta.
Sementara para cucu membawa praraga, simbol roh yang meninggal, dan menuntunnya dengan seutas tali.
Hanya orang yang berusia lebih muda dari yang meninggallah yang boleh melakukannya.
Ini adalah kewajiban kami sebagai keturunan. Rasa.
Untuk menunjukkan rasa bakti, kami wajib untuk memberi jalan terhadap nenek kami untuk ngayah.
Di Pura Beji di aliran Sungai Wos inilah air suci diambil.
Sebelum mengambilnya dari mata air, mereka bersembahyang mendoakan setiap sarana yang akan digunakan dalam prosesi pembakaran jenazah.
Ritual ini menjadi simbol pemandian jenazah.
Air suci dibawa ke Balai Agung tempat jenazah disemayamkan.
Sesaji-sesaji kemudian didoakan dan dibawa berkeliling puri.
Ritual ini disebut meperas-perasan.
pertunjukan penyucian kemudian dikelilingi
Bersamaan dengan mendoakan sesaji, digelar pula berbagai pertunjukan kesenian.
Di antaranya wayang lemah, gambang, gambuh, dan tari topeng sidakarya.
Pertunjukan ini dimaknai sebagai selebrasi atau perayaan penyucian.
pertunjukan penyucian dikelilingi
perayaan penyucian dikelilingi

Beban kali lén, beban kasa lén.
Sebelum matahari terbit, ritual upadesa ditutup dengan melakukan meperlina.
Atau simbol pembakaran jenazah.
Sebelumnya, keluarga Puri Agung Ubud melakukan doa bersama.
Agar jiwa Anak Agung Niang Agung dapat kembali ke alam semesta dengan sempurna.
Meprelina dilakukan dengan membakar dupa seraya diiringi kidung kematian.
Prosesi ini berjalan syahdu.
Ini merupakan tahapan terakhir dari rangkaian upadesa.
Sebagai upacara memohon kemudahan arwah mencapai nirwana.
Sebelum pengiriman raga melalui pembakaran jenazah digelar.
Pada siang hari, puncak pelebon digelar.
Sementara di Pura Dalam Ubud, Desa Pakraman Ubud,
Warga laki-laki berdatangan melakukan penyucian diri.
Mereka adalah warga yang didapuk mengusung.
Bade dan lembu yang datang dari 12 banjar di wilayah Ubud dan sekitarnya.
Dari sekitar 400 keluarga, masing-masing banjar diwakili oleh satu orang.
Para pengusung bade dan lembu ini wajib mengenakan ikat kepala berwarna putih.
Jagi kaubahan ring Pengulaman Bali.
Jenazah dinaikkan ke bade.
Mereka mengusungnya bersama-sama melintasi traktak.
Menuju tempat penyimpanan peti jenazah.
Lembu dan bade kemudian diarak menuju lokasi pembakaran.
Masing-masing diusung oleh ratusan orang secara bergantian.
Meski merupakan upacara kematian,
Namun Pelebon dimaknai sebagai perayaan.

Ngaben besar-besaran ini disaksikan oleh puluhan ribu warga lokal dan wisatawan.
Mereka tumpah ruah memadati ruas jalan menuju kuburan.
knert hal hal motosik dari robang ini dan sangat menarik
We have other abbots in France.
And it's very interesting to us, for me to see things like that.
Bagi wisatawan, upacara ini menjadi sebuah festival yang memerlukan dana besar.
Namun bagi keluarga Puri Agung Ubud, pelebon merupakan cara untuk membayar utang budi kepada leluhur.
Dan yang utang kepada Tuhan, Tuhan yang memberikan kami kehidupan.
Ya, hukum inilah yang kami bayar dalam bentuk wujud-wujud upacara.
Jadi besar kecilnya sangat relatif, seberapa besar nikmat yang saya rasakan.
Sebegitu besarlah hutang yang saya miliki yang harus saya kembalikan.
Setibanya di pura dalam Puri Peliatan, peti jenazah dibawa keluar untuk dipindahkan ke dalam lembu.
Sebelumnya, peti jenazah diusung mengelilingi lembu sebanyak 3 kali sebagai tanda penghormatan.
Kemudian peti jenazah diusung ke atas lembu.
Hanya jenazah dan benda milik almarhum yang dimasukkan ke perut lembu.
Di antaranya pakaian dan perhiasan. Kalau dulu ndak ada lembu, belum ada zaman kuno ini. Ya, pakai lembu ndak. Tapi kemudian setelah masuk tradisi baru, artinya tradisi Majapahit katakan, nah, ini zaman Majapahit ya ini, ketika Majapahit.
Menguasai Bali ini 1343 itu mulailah ada tempat usungan mayat itu, ada yang pakai lembu, ada yang pakai macan, binatang-binatang itu.
Ada yang pakai singa, itu ada yang pakai ikan, itu anunya.
Sesuai dengan apa? Sesuai dengan kastanya masing-masing.
Api dinyalakan, pertanda peleburan fisik dengan alam semesta dimulai.
Kremasi ini berlangsung.
Lebih dari 2 jam.
Usai dibakar, abu jenazah dikumpulkan.
Begitupun dengan serpihan tulang.
Serpihan tulang ini disucikan dan dibentuk sesuai bentuk tubuh manusia di atas kain putih.
Pada malam hari, abu dan serpihan tulang dibawa menuju pantai untuk dilarung.
Di Pantai Sanur inilah umat Hindu di Bali biasa menghanyutkannya.
Sama seperti ritual-ritual lainnya, pelarungan juga diawali dengan doa bersama.
Rangkaian upacara pelebon atau ngaben bagi kaum bangsawan terbilang kompleks.
Mereka pantang melewatkan satupun ritual yang digelar.
Sebenarnya sih kami tidak menghendaki ada hal yang terlampaui, terlewati atau terlupakan. Kami ikuti semua proses, tahapan-tahapan dan media-media.
Sebab kalau ini tidak terpenuhi, ini yang akan mempengaruhi.
Kejiwaan kami. Karena sejujurnya memang tidak ada hukum.
Hukum positif tidak ada yang mengatakan bahwa itu adalah perbuatan salah.
Tidak ada. Ini lebih kepada dampak psikologisnya kemudian.
Bagi umat Hindu di Bali, ngaben diyakini mempercepat kembalinya jiwa dan raga menuju nirwana dan alam semesta.
Dalam Panca Mahabute disebutkan.
Yang membentuk makhluk hidup di alam semesta.
Di antaranya Pertiwi, Apah, Bayu, Teja, dan Akasa.
Apa yang berasal dari api akan kembali ke api.
Apa yang berasal dari udara akan kembali ke udara.
Dan apa yang berasal dari air akan kembali ke air.